Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo melantik 9 anggota Dewan Pertimbangan Presiden di Istana Negara Jakarta Jumat siang.
Acara pelantikan dihadiri sejumlah menteri dan pejabat setingkat Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Orang yang dilantik dan disumpah sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden berlatar belakang berbagai profesi.
Presiden Joko Widodo mengakui melihat rekam jejak dan keahlian bidang masing-masing dari 9 nama yang terpilih sebagai Watimpres.
Mereka di antaranya adalah mantan Menko Polhukam Wiranto yang ditetapkan sebagai ketua merangkap anggota.
Kemudian sebagai anggota ada politikus PDI Perjuangan Sidarto Danusubroto, politikus Partai Golkar Agung Laksono.
Politikus P3 Mardiono dan politikus Partai Demokrat yang juga mantan Gubernur Jawa Timur,
Soekarwo, serta dari kalangan ulama ada Muhammad Lutfi bin Yahya atau yang biasa dikenal Habib Lutfi.
Dari kalangan pengusaha ada tiga nama yang dipilih Jokowi, yaitu Arifin Panigoro, Putri Kuswisnu, dan juga Dato Sri Tahir.
Saya kira beliau-beliau ini memiliki kapasitas untuk memberikan nasihat dan pertimbangan.
Kepada presiden baik diminta maupun tidak diminta.
Saya kira beliau-beliau memiliki kapasitas yang baik.
Ya ini kan di bidang masing-masing.
Ada yang berkaitan dengan sosial, keagamaan, misalnya Habib Lutfi.
Ada yang berkaitan dengan ekonomi, misalnya Pak Datuk Tahir.
Misalnya yang berkaitan dengan ekonomi kecil, Bu Putri.